Kita nggak beneran pacaran.
Lo udah dari tadi nunggunya?
Nungguin lo gue bisa sambil baca berita nih.
Pak, Pak Martin ini om saya sama Ricky, Pak.
Pengacara Om akan bantu kamu semaksimal mungkin.
Apa bisa Ricky mendapatkan haknya untuk didampingi pengacara?
Terima kasih, Pak.
Buat apa, Om?
Aku nggak butuh dibela.
Aja aku di penjara di sini, Om.
Aku udah pernah bilang kan ke Om.
Makin gak waras kamu, Rik.
Biarin aja aku di penjara, Om.
Dengan begitu aku bisa ngawasin Elsa.
Laki-laki mana yang pantas buat diperjuangkan, Om?
Pengacara saya butuh bicara.
Sama pihak keluarga.
Oh, si Rika baru pulang.
Dari luar negeri.
Dan ngajakin lunch bareng.
Udah lama juga aku gak ketemu Rika.
Siapa ya yang ngechat aku?
Ternyata dia baru aja balik ke Indonesia.
Dia ngajakin lunch bareng.
Tapi pengen juga sih.
Ketemu sama dia.
Udah lama kita gak ketemu.
Daripada mikirin Nino jadi stres.
Bagus juga kalau aku keluar rumah ya.
Aku ke sana ya nanti.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Papa langsung lari ke depan dengar suara kamu.
Apa yang
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bandonya sampai naik turun naik turun ya.
Iya, lagi ngechat berdua mama.
Ya ganti suasana aja.
Terus Rena katanya kangen sama opa omanya.
Oh gitu. Rena kangen sama opa oma.
Boleh, boleh, boleh deh. Boleh ya?
Apa yang mau kamu bicarakan sama Om?
Pasti banyak hal ya.
Tentang persiapan kalian.
Saya ke sini untuk membicarakan soal pertunangan.
Om juga ingin membicarakan banyak hal.
Sama kamu soal itu.
Sudah sampai mana sekarang? Semuanya lancar kan?
Om sudah minta dibantu sama event.
Organize terbaik di Indonesia kan?
Pasti acaranya lancar.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Ada sesuatu yang.
Saya dan Jenny.
Sembunyikan selama ini, Om.
Dan saya mau memberitahu om.
Ada apa ini, Ren?
Ada apa, Jen?
Apa? Apa yang kalian sembunyikan?
Hubungan saya sama Jennifer itu.
Kita nggak beneran pacaran.
kita gak beneran pacaran
kita gak beneran pacaran
Maksud kamu apa bicara seperti itu sama Om?
Kau bilang berpura-pura.
Berpura-pura pacaran dengan anak saya.
Emang salah aku.
Awalnya aku kesel banget.
Sama Joshua, Pa.
Aku gak suka.
Dijodohin sama Joshua, Pa.
Untuk pura-pura jadi pacar aku.
Biar Joshua menjauh.
Jauh.
Ya memang awalnya.
Saya cuma membantu Jennifer.
Menganggap semuanya serius, Om.
Tunangan seperti ini.
Iya, Pak, aku.
Tapi aku gak akan nikahin Randy, Pa.
Karena kita nggak ada hubungan apa-apa.
Kamu sudah kelewatan, Randy.
Kamu berani membohongi saya.
Sampai jumpa.